Dan kita beralih ke kasus penipuan melalui aplikasi Binomo yang masih menjadi sorotan publik.
Sejumlah aset dan juga barang tersangka disita petugas termasuk rumah mewah.
Seperti apa rumah mewah milik Indra Kenz dan juga Doni Salaman?
Inilah rumah mewah milik Indra Kenz.
Tersangka kasus dugaan penipuan investasi bodong binary option melalui aplikasi Binomo.
Rabu siang, tim Direktorat Tindak Pidana Ekonomi Khusus.
Bareskrim Mabes Polri menyegel rumah mewah di Jalan Saroja nomor 2.
Kompleks Cemara Asri, Kecamatan Percut Seituan ini.
Meski baru dipasang, penyegelan dinyatakan berlaku per 3 Februari 2020.
Dan bangunan tersebut dilarang dialihkan kepada pihak lain.
Di media sosialnya, tersangka Indra Kenz menyebut rumah ini bernilai 30 miliar rupiah.
Selain rumah mewah di Jalan Seroja,
Tersangka juga memiliki rumah lainnya di Jalan Blueberry.
Masih di kawasan kompleks yang sama.
Rumah di Jalan Blueberry ini pernah disebut tersangka bernilai 5 miliar rupiah.
Rumah ini juga telah disegel tim Direktorat Tindak Pidana Ekonomi Khusus.
Reskrim Mabes Polri sudah berkoordinasi dengan Ditreskrimsus Polda Sumatera Utara.
Untuk menindaklanjuti koordinasi selanjutnya.
Dengan pengadilan negeri.
Medan terkait dengan rencana penindakan hukum.
Terhadap perkara yang sedang ditangani oleh Bareskrim dengan tersangka Ika.
Nanti silakan teman-teman atau kita tunggu nanti dari konfirmasi.
Dari Bareskrim Mabes Polri terkait dengan lokasi dan obyeknya.
Sementara aset milik Doni Salmanan saat ini masih belum disita aparat kepolisian.
Meski Doni Salmanan sudah ditetapkan.
Menjadi tersangka dalam kasus penipuan berkedok trading binary option melalui Quotex.
Aset rumah mewah milik Doni Salmanan diketahui berada
Di kawasan Kota Baru Parahyangan, Bandung Barat.
Saat didatangi pada Rabu 9 Maret kemarin,
Tak terlihat ada aktivitas.
Di rumah ini.
Ikbar Firdaus, pengacara Doni, mengungkap aparat kepolisian.
Belum menyita aset rumah milik Doni Salmanan.
Dan baru menyita sebuah handphone milik Doni saja.
Ikbar mengungkap jika Doni Salmanan tidak menghilangkan barang bukti.
Dan mengikuti proses hukum yang berjalan.
Langkah yang secara intinya kita akan mengikuti segala prosedur.
Yang dilalui dan kita percaya penyidik yang menangani persoalan ini.
Mungkin khususnya tim Cyber Bareskrim Polri ya.
Saya baru handphone ya yang diambil.
Menyusul akan mengambil bukti-bukti lain dari pihak penyidik. Tim Liputan CNN Indonesia.